Sementara itu, jelang bergulirnya kompetisi Liga 1 sepak bola Indonesia,
Persebaya Surabaya menggelar pertandingan persahabatan internasional.
Melawan Sarawak FA Malaysia.
Sempat tertinggal 2 gol, Persebaya berhasil menyamakan skor di ujung laga.
Dalam kesempatan ini Persebaya juga meluncurkan jersey baru.
yang akan digunakan pada musim dua ribu delapan belas dua ribu sembilan belas
Pertandingan antara Persebaya dan Sarawak FA digelar pada Minggu sore.
Di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya.
Kedua tim bermain menyerang sejak peluit dibunyikan.
Meski banyak peluang yang tercipta, namun kedua kesebelasan tak mampu mencetak gol.
Menit babak pertama diakhiri dengan skor imbang 0-0.
Bermain di depan pendukung sendiri, Persebaya justru tertinggal.
Sarawak FA berhasil membobol gawang Alfonso Skelvan lewat tendangan sudut.
Umpan lambung berhasil disundul Mateo Roskan di menit 54.
5 menit berselang menit ke-59.
Matteo menggandakan keunggulan.
Memanfaatkan umpan silang pemain sayap Sarawak FA dengan mudah.
Mateo melesakkan bola ke gawang Persebaya.
Persebaya tertinggal 0-2.
Di menit ke-60 Persebaya memperkecil ketertinggalan menjadi 1-2.
Lewat aksi individu Otavianus Fernando yang meneruskan umpan dari Pugliara.
Di menit akhir babak kedua, Persebaya berhasil menyamakan kedudukan.
Setelah Octavio Dutra berhasil menanduk umpan matang Ricky Kayame.
Gol penyeimbang tersebut sekaligus gol penutup yang menyelamatkan Persebaya.
Dari kekalahan pada laga uji coba tersebut.
Selain menggelar uji coba internasional pada kesempatan ini juga,
presiden persebaya memperkenalkan jersey baru musim dua ribu delapan belas dua ribu sembilan belas

2019.
biasanya kalau tim tim lain langsung dipakai di lapangan

Ingin memberikan respect dan penghormatan terbesar kepada para partner.
Tim Bajul Ijo juga memperkenalkan para pemain dan 9 sponsor.
Yang akan mendukung finansial Persebaya selama satu musim.